Kebijakan pukul rata larangan ekspor minyak goreng dan bahan bakunya menuai kritik.
Sebagian kalangan mempertanyakan nasib lebih dari 30 juta ton produksi crude palm oil akan dikemanakan.
Sementara kebutuhan dalam negeri hanya 6 sampai 7 juta ton.
Lantas efektifkah kebijakan pelarangan ekspor Jokowi untuk mengatasi persoalan kelangkaan dan tingginya harga minyak goreng?
Kami akan mengulasnya bersama Bima Yudhistira, Direktur Selio.
Selamat malam, Mas Bima.
Dan Wayan Supatno, petani sawit.
Selamat malam Pak Wayan.
Selamat malam, Mbak Eva.
Dan nanti akan bergabung bersama kita Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR dari Partai Gerindra.
Saya ke Pak Wayan dulu.
Pak Wayan, Presiden sudah mengeluarkan kebijakan untuk melakukan pelarangan ekspor minyak goreng dan juga CPO per 28 April.
Nah, ini bagaimana kemudian petani menanggapi atau menyikapi larangan presiden ini?
Terima kasih.
Jakarta.
Pendapat saya selaku petani tentu.
Respect, menaruh rasa hormat yang tinggi kepada Bapak Jokowi sebagai kepala negara.
Saya yakin dan percaya pertimbangan beliau.
Nyetop ekspor CPO dan minyak goreng, pertimbangannya karena beliau mencintai seluruh rakyat Indonesia.
Khususnya kaum menengah ke bawah yang selama ini.
Untuk mendapatkan minyak goreng.
Ilmu hikmahnya kita baru sadar bahwa sawit ternyata sangat bermanfaat yang begitu besarnya.
Sehingga tidak perlu lagi kita untuk ikut-ikutan kampanye hitam tentang sawit.
Tentu ini berdampak juga bagi kami selaku petani sawit.
Meskipun juga selama ini kurang lebih 30 juta ton CPO katanya ke luar negeri ya.
Dituang ke dalam negeri, yang padahal di dalam negeri hanya butuh 17 juta ton.
Ketika pasokan berlebihan, permintaan tetap, harga akan anjlok.
Ketika anjlok, dampaknya ke kami.
Pabrik kelapa sawit akan mengalami proses penurunan harga.
Pembelian sawit dari kami petani.
Padahal di kami selaku petani sawit.
Ada.
Karena pandemi dan perang Rusia Ukraina naik dua kali lipatnya, Mbak Eva.
Kedua, kami masih sangat menderita akibat kebijakan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dianggap kawasan kehutanan.
Padahal kami punya SHM.
Padahal itu tanah didapat dari leluhurnya sebelum Indonesia merdeka.
Ini sungguh tidak bijak.
Saya yakin percaya Pak Jokowi membuat sikap ini karena beliau murka.
Beliau kecewa dengan oknum dirjen dan tiga pengusaha sawit yang nakal.
Beliau cinta dengan rakyat Indonesia.
Saya yakin Bapak Jokowi juga cinta pada kami petani sawit.
Yang tidak akan mungkin dikorbankan saja lalu sawitnya tidak laku di pasar.
Saat ini saja sudah berdampak.
Turun Rp200 per hari ini hanya karena isu tidak ada ekspor CPO.
Itu Mbak Eva pendapat saya.
Oke, jadi artinya larangan yang kemudian nanti akan diberlakukan per 28 April ini.
Berdampak sangat negatif begitu ya bagi petani sawit.
Tidak mungkin dipungkiri.
Saya selaku petani sawit harus bicara apa adanya, saya percaya.
Bapak Jokowi mencintai kami petani sawit dan Bapak Jokowi selama ini peduli dengan kami petani sawit.
Waktu penanaman perdana peremajaan sawit rakyat, beliaulah presiden satu-satunya.
Yang menanam di Sumatera Selatan 3 tahun silam.
Dan saya yakin percaya.
Kebijakan stop ekspor CPO dan minyak goreng ini tidak.
Akan lama akan dihentikan.
Karena ini semata-mata untuk menahan supaya inflasi minyak goreng tidak tinggi.
Yang berdampak serius pada penambahan jumlah kemiskinan.
Saya percaya itu, Mbak Eva.
Baik, harapannya ini akan diberlakukan hanya sementara begitu ya.
Sekarang saya ke Bang Andre yang sudah bergabung bersama kita.
Selamat malam, Bang Andre.
Selamat malam, Mbak Eva.
Sorry Mbak, lagi di luar ini.
Bang Andre, soal kemudian larangan ekspor minyak goreng dan juga CPO per 28.
April. Tadi kita sudah dengarkan bagaimana kemudian dampaknya.
Yang secara negatif begitu ya ke petani sawit.
Nah, kebetulan ini larangan ekspor ini sesuai dengan aspirasi Partai Gerindra, partai Anda.
Mengapa kemudian larangan ekspor ini perlu dilakukan?
Mbak Eva, kita itu Indonesia itu produsen CPO terbesar di dunia 49 juta ton.
Lalu yang kedua, kita juga produksi minyak goreng.
Miliar liter setahun.
Konsumsi dalam negeri itu hanya 5,7 miliar liter.
Jadi ada surplus minyak goreng itu 10 sampai 11 miliar liter per tahun, Mbak Eva.
Nah, anehnya, aneh bin ajaib ya.
Sejak kita minyak goreng curah ini masih tetap langka, lalu minyak goreng waktu pertama gitu saya bilang.
Kita melihat bahwa minyak goreng langka, sulit didapatkan. Ya.
Meskipun pemerintah sudah menerapkan DMO dan DPO. Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, pemerintah berubah dari Permendag 6 ke Permendag 11 tahun 2020.
Dan Permenperin nomor 8 tahun 2002.
Bagaimana pemerintah menyerahkan.
Kepada mekanisme pasar untuk minyak goreng dalam kemasan.
Lalu minyak goreng curah itu ditetapkan.
HEP-nya 14.000 per liter.
Nah, faktanya sampai saat ini minyak goreng curah itu.
Masih sulit dapatkan stoknya.
Dan kedua, harganya juga di pasar itu.
Ditemukan oleh rakyat, oleh masyarakat itu.
ribu per liter atau 19 ribu per liter.
Bahkan 20.000 per liter.
Dan tentu kami di DPR mendesak pemerintah.
Untuk mengeluarkan kebijakan kebijakan yang pro rakyat.
Dan dalam rapat kerja dengan Menteri Perdagangan.
Tanggal 17 Maret yang lalu.
Sebenarnya Komisi 6 sudah mengambil kesimpulan rapat.
Bahwa meskipun kami di Gerindra sudah mengusulkan di Januari.
Di berbagai DMO, DPO, bahkan pelarangan ekspor.
Akhirnya dalam rapat 17 Maret itu sudah ada kesimpulan rapat, Mbak.
Komisi 6 merekomendasikan kepada pemerintah.
Dalam rapat kerja dengan Menteri Perdagangan itu.
Agar perintah demi kepentingan rakyat.
Agar terpenuhinya minyak goreng bagi rakyat.
Itu tidak salahnya pemerintah untuk melakukan larangan ekspor.
Bahkan di poin yang lain.
Itu kita juga merekomendasikan kepada Menteri Perdagangan.
Untuk membicarakan hal pencabutan HGU.
Kalau memang pengusaha-pengusaha tidak mengikuti kebijakan pemerintah.
Itu sudah kita rekomendasikan dalam rapat kerja 17 Maret.
Artinya apa yang kemudian diputuskan oleh Presiden Jokowi ini?
Memang sesuai begitu ya dengan aspirasi yang disampaikan oleh DPR begitu ya?
Jadi intinya kita tentu berpihak kepada rakyat.
Jadi sekali lagi tidak ada yang dirugikan.
Hanya untung mereka saja pengusaha mayoritas oligarki ini.
Mereka tetap untung, tapi keuntungannya berkurang.
Demi kepentingan rakyat.
Tidak ada salahnya pemerintah berpihak kepada rakyat.
Jadi pengusaha-pengusaha ini sudah menikmati.
Apalagi pengusaha minyak goreng itu ya.
Pengusaha besarnya ya oligarki, Mbak.
Bang Andre di sini.
Apa namanya, minyak goreng curah itu.
Minyak goreng curah, kebijakan minyak curah.
Mereka dapat subsidi dari BPDPKS gitu loh.
Jadi pengusaha-pengusaha itu.
Mendapatkan banyak keuntungan.
Jadi saya rasa kebijakan Presiden Jokowi itu tepat.
Demi kepentingan rakyat banyak.
Pemerintah men-stop dulu ekspor CPO dan ekspor minyak goreng.
Dengan catatan tidak ada yang dirugikan.
Pengusaha, petani tidak akan rugi.
Hanya memang untungnya berkurang.
Di sini ada salah satu petani sawit, Pak Wayan ya.
Namanya ya, Pak Wayan.
Tadi mengatakan bahwa.
Mengalami kerugian begitu, berdampak negatif.
Bukan begitu, Pak Wayan?
Jadi Pak Andre yang terhormat anggota Dewan.
Kebijakan stop ekspor itu sangat mengganggu kami.
Ya, sekali lagi sangat mengganggu kami.
Karena pasti nanti harganya akan turun.
Kebutuhan selama ini di dalam negeri hanya 17 juta ton.
Lalu dituang 47 juta ton.
Tetapi pasokannya berlebihan melampaui kewajaran.
Ketika harga jatuh, sumber minyak goreng dari CPO.
Sumber CPO dan TBS.
TBS diproduksi oleh petani saat petani.
Harga pokok produksinya tinggi akibat.
Pupuk dan herbisida mahal naik dua kali lipatnya.
Ini Pak Andre harus pahami juga bahwa.
Petani itu rakyat juga.
Petani juga harus Pak Andre perjuangkan.
Bagaimana Pak Andre ikut bertanggung jawab.
Terhadap petani sawit yang luasnya 6,8 juta hektar, 2,7
Juta hektar dianggap kawasan kehutanan.
Padahal kami punya SHM.
Sertifikat hak milik.
Padahal kami punya tanah itu warisan dari leluhur.
Sebelum Indonesia merdeka.
Ini Pak Andre harus berjuang.
Jangan hanya berjuang ke sepihak saja.
Bapak anggota dewan.
Harus bertanggung jawab juga kepada.
Kelompok petani sawit.
Jangan melihat sebelah mata.
Itu yang harus Bapak sikapi.
Kalau memang Bapak anggota Boleh saya tanggapi, Pak Wayan?
Ini kami yang bertanggung jawab.
Berpihaklah kepada rakyat.
Melihat parsial itu Pak.
Baik, Pak Wayan.
Kami sedang menderita.
Lahannya diklaim oleh.
Padahal sudah SHM dianggap.
Akhirnya sengketa, tidak bisa dapat.
Bantuan dari BPD.
Pupuk herbisida naik dua kali lipat.
Kami ditekan dengan harga.
Ini saja sudah turun karena isu.
Ini Pak Andreas perjuangkan kalau memang Pak Andreas.
Jadi anggota.
ini pak andre
janganlah anda berpikir sumpit
Ini Pak Andre, jangan hanya berpikir sempit. Politik saja tidak.
Baik, kita sudah tangkap.
Oke, silakan ditanggapi dulu Pak Andre.
Ya, terima kasih Pak Wayan.
Kebijakan pemerintah ini tidak akan.
Sudah dihitung oleh pemerintah.
tidak akan merugikan
Tidak akan merugikan.
Baik petani maupun pengusaha.
Kebijakan ini tidak selama-lamanya, Pak Wayan.
Kebijakan ini untuk memastikan.
Ketersediaan minyak goreng bagi rakyat.
Apalagi ini menjelang Lebaran. Ya.
Tentu pemerintah harus memastikan.
Minyak goreng itu bisa diguyur.
Dan dinikmati oleh rakyat kebanyakan.
Itu satu ya.
Dan itu tentu kebijakan ini tidak selama-lamanya.
Pemerintah tahu bahwa kita tahu bahwa.
Kemampuan tangki CPO untuk mampu bertahan itu.
2 minggu produksi.
Lalu yang kedua, tangki minyak goreng itu.
Adalah 4 minggu produksi.
Itu tentu sudah dihitung pemerintah.
Jadi pemerintah sudah menangkap bahwa.
Produksi akan berjalan normal.
Pembelian tandan buah segar untuk pabrik-pabrik CPO.
Tetap akan berjalan secara normal.
Lalu yang kedua, produksi minyak goreng.
Tetap juga akan berjalan secara normal.
Dan kita tahu ya, tangki CPO itu 2 minggu.
Dan tangki minyak goreng itu ada 4 minggu.
Dan tentu pemerintah akan mengevaluasi nanti.
Setelah 2 minggu kebijakan ini berjalan.
Setelah memastikan kebutuhan.
Sekali lagi kebutuhan minyak goreng rakyat bisa terpenuhi.
Jadi tidak ada keinginan pemerintah maupun DPR.
Untuk menzolimi petani sawit.
Jadi kebijakan ini sudah dihitung oleh pemerintah.
Bahwa pengurus pabrik-pabrik CPO itu punya tanki untuk 2 minggu produksi.
Dan pabrik-pabrik minyak goreng itu punya tangki cadangan 4 minggu produksi.
Jadi insya Allah Pak Wayan, setelah harga stabil dalam 2 minggu ke depan,
Dan juga stok minyak goreng juga sudah bisa didapatkan oleh rakyat.
Tentu pemerintah akan mengevaluasi kembali.
Karena sekali lagi pemerintah akan hadir untuk kepentingan rakyat.
Dan saya mengapresiasi kebijakan Presiden menunjukkan bahwa negara hadir.
Untuk kepentingan rakyat.
Tentu kita tidak akan menzolimi petani sawit.
Aspirasi Pak Wayan kita dengar dan saya minta pemerintah menghitung kalkulasi yang tepat.
Jangan sampai petani sawit terzolimi.
Yang pasti Sudah ada jaminan begitu Pak Wayan, tidak akan terzolimi petani sawit. Keuntungan petani berkurang.
Tapi insya Allah tidak akan rugi.
Demi kepentingan rakyat lebih banyak.
Apalagi mohon maaf, pengusaha-pengusaha oligarki itu menikmati.
HGU HGU milik Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Seperti itu Mbak Eva.
Boleh sedikit saya nambah, Mbak Eva?
Silahkan ditanggapi singkat.
Harusnya Pak Andre melihat sawit bukan hanya sebatas oligarki.
Ya, ini harus digarisbawahi itu.
Kedua, Pak Andre harus melihat data bahwa petani sawit juga dipungut pajak.
Ekspor hingga 85 triliun 2021.
Pungutan ekspor oleh BPDPKS 71 triliun.
Devisa yang kami kumpulkan dari petani sawit sebanyak 510 triliun.
Jadi kurang lebih 660 triliun itu harus juga bisa jadi bekal.
Untuk mensubsidi masyarakat menengah ke bawah yang mahalnya minyak goreng.
Saya pribadi terus terang prihatin.
Sedih melihat saudara kita yang untuk mendapatkan minyak goreng aja begitu tersiksanya.
Saya juga rasa hormat yang tinggi kepada Bapak Presiden yang begitu tegasnya.
Menyikapi ada oknum dirjen yang nakal.
Itu itu juga penjarakan aja kalau ada yang jahat-jahat seperti itu ke bangsa kita.
Saya minta tolong Pak Andre juga harus memikirkan kami petani sawit untuk memperjuangkan.
Jangan sampai negara merampas lahan kami yang sudah sertifikat.
Hak milik yang sudah APK lewat KLHK hanya karena kampanye.
Oke, baik. Saya akan tanyakan ke Mas Bima sejauh mana kemudian dampak dari larangan ekspor migor dan juga CPO ini.
Kalau kemudian tadi disampaikan.
Berdampak negatif kepada petani sawit dan juga sebetulnya harapannya adalah menjamin ketersediaan minyak goreng yang murah dan juga sudah tidak langka lagi.
Tapi kita akan bahas sesaat lagi, kita harus break dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Mas Bima, sebetulnya kebijakan larangan ekspor ini diberlakukan tujuannya adalah untuk menjamin ketersediaan dan juga aksesabilitas begitu ya dari minyak goreng bagi masyarakat banyak.
tidak hanya oligarki yang kemudian disebutkan oleh bima
Tidak hanya oligarki yang kemudian disebutkan oleh.
Bang Andre tadi. Kalau Anda melihatnya.
Bagaimana? Sejauh mana
Kemudian kebijakan dampak dari kebijakan larangan ekspor ini nantinya akan ke perekonomian dan juga apakah kemudian ini nanti bisa menjamin adanya pasokan minyak goreng yang murah dan juga ada begitu ya bagi masyarakat.

Pertama saya nggak tahu nih yang bisikin Pak Jokowi sampai melakukan pelarangan ekspor.

Karena kita juga melihat apa yang terjadi pada batu bara, itu kan nggak lama kemudian akhirnya dibatalkan pelarangan ekspor.

Ya, bahwa sebenarnya yang diperlukan adalah kuota ataupun kepatuhan terhadap.
Domestic market obligation.
yang tidak belajar bahwa sebenarnya yang diperlukan adalah kuota ke exactly market obligo sin tanpa perlu harganya larangan ekspor
Tentunya kita akan kehilangan.
Devisa ekspor yang sangat besar. Kalau itu bisa berlanjut sampai satu bulan misalnya, nanti di bulan Mei bisa sampai 43 triliun rupiah atau setara 3 miliar dolar devisa yang kemudian terbang.
Nah, terbangnya ke mana? Yang menikmati ini justru adalah Malaysia.
Karena yang diuntungkan dengan harga CPO ataupun minyak nabati yang tinggi adalah pesaing Indonesia.
Salah satunya adalah Malaysia.
Kemudian lain dari minyak nabati misalnya dari kedelai, kemudian dari biji bunga matahari, sedang pesta pora menikmati kebijakan pelarangan CPO.
Dan yang ketiga, apakah ini akan menguntungkan Indonesia, menguntungkan inflasi yang terjaga?
Karena ini kebijakannya sebenarnya berlebihan atau.
Karena kelihatannya begini, kelihatannya kan pemerintah ini sudah kehabisan cara, DPO tidak berhasil, DMO gagal.
Kemudian HET juga tidak berhasil.
Sekarang dibuat HET ke minyak goreng curah pun juga.
Antriannya juga meluar, harganya juga di atas HET secara faktual di lapangan.
Maka ketika masuk pada pelarangan ekspor secara total, nah ini dikhawatirkan harga nggak akan turun.
Justru yang terjadi adalah produsen.
Dan buah segar, TBS sawit, dan juga ada ekses, kemudian bahan baku minyak.
karena akan ada ekstrem buah segar kbs sawit dan juga ada ekstrem
Dari CPO. Jadi dimohon sekali, ini kebijakan yang saya kira sekali.
Tidak menyelesaikan permasalahan, justru menimbulkan masalah baru. Nanti efeknya sampai kepada stabilitas nilai.
Tukar rupiah juga anjlok. Kita lihat ini kebijakan pasca Lebaran justru tekanan ekonominya akan lebih besar lagi karena kesalahan kebijakan ini.
Oke, jadi justru banyak ekses negatif begitu ya dengan adanya larangan ini, Mas Bima?
Anda melihatnya begitu?
Ya jelas ya.
Sebenarnya kan begini.
Macet, di level hambatan-hambatan orang.
Yang kemudian melakukan gratifikasi kemarin ke Dirjen Luar Negeri ya.
Perdagangan Luar Negeri untuk mendapatkan izin ekspornya.
Ini kan artinya masalahnya ada pada pengawasan.
Masalahnya adalah pada penegakan aturan.
Bukan kepada pasokan CPO ataupun bahan baku minyak gorengnya kurang atau berlebih.
Nah, ini kan artinya begini.
Artinya yang membuat kebijakan pelarangan total ini apa berpikir ya.
Ini dampaknya justru akan blunder kepada Indonesia, devisa hilang.
Harga belum tentu turun minyak gorengnya.
Kemudian kalau dilepas lagi kebijakannya dibatalkan misalnya.
Harga CPO level internasional sudah keburu tinggi.
Akhirnya kalau mekanisme pasar lagi.
Maka yang akan menanggung adalah masyarakat, minyak goreng kemasannya akan tetap mahal.
Jadi nggak akan menyelesaikan masalah.
Ini baru pertama kali ada kebijakan pelarangan total seperti ini.
Di tengah kita juga berkoar-koar untuk mendorong kerjasama.
Ini saya khawatir juga eksesnya adalah retaliasi dagang dari negara-negara mitra yang merasa dirugikan.
Nanti mereka akan menghambat bahan baku yang dibutuhkan oleh industri di dalam negeri Indonesia.
Jadi mungkin banyak sekali ekses negatifnya yang harus dipikirkan sebelum mengeluarkan kebijakan seperti ini.
Mungkin sebelum tanggal 28 itu sudah dibatalkan karena memang secara hitung-hitungan.
dan konsekuensinya terlalu banyak
Terlalu berat bagi Indonesia.
Oke, artinya Anda pesimis begitu ya.
Kemudian tanggal 28 April kebijakan ini benar-benar akan diberlakukan.
Bang Andre, kalau tadi kita mendengarkan penjabaran Mas Bima.
Sebetulnya yang menjadi problem adalah soal pengawasannya.
Begitu ya, bukan kebijakan yang baru lagi yang kemudian harus dikeluarkan begitu.
Anda melihatnya bagaimana kalau DPR?
Kebijakan ini kan sudah diambil oleh pemerintah ya. Pemerintah.
Pemerintah sudah mengambil kebijakan itu dengan dalam rangka tujuan memastikan.
Ketersediaan minyak goreng bagi rakyat.
Dengan harga sesuai yang ditetapkan oleh pemerintah, yaitu harga eceran tertinggi.
Nah, saya rasa kebijakan ini tidak akan lama diambil pemerintah.
Pemerintah hanya ingin memastikan ketersediaan ada dan harganya juga bisa sesuai dengan HET.
Tentu nanti dalam satu bulan akan dievaluasi oleh pemerintah.
Pemerintah tentu sudah menghitung ya secara hati-hati kalkulasinya berapa devisa negara yang akan hilang.
Lalu juga kebijakan ini tentu menjaga jangan sampai Pak Wayan dan kawan-kawan tidak akan dirugikan.
Intinya seperti itu.
Jadi ini kebijakan dan juga pemerintah pasti akan membenahi ini nanti penjagaan dan penegakan hukum.
Karena kebijakan ini.
Larangan ekspor ini pasti tentu setiap ada kesempatan selalu ada kesempatan ya.
Ada peluang ya.
Itu ini akan ada orang yang akan bermain mencoba menyeludupkan minyak goreng maupun CPO nantinya.
Nah, ini PR bagi pemerintah.
Bagaimana pemerintah melakukan evaluasi ya.
Sekali lagi evaluasi setelah kebijakan ini diambil.
Tentu harapan kita evaluasinya bisa dilakukan oleh pemerintah dengan memastikan tidak ada penyeludupan minyak goreng.
Yang kedua, pastikan bagaimana pemerintah melakukan evaluasi nanti ke depan.
Dan memastikan kalau kebijakan minyak ekspor minyak goreng nanti dicabut bulan depan.
Dipastikan juga tidak ada juga permainan dari produsen-produsen minyak goreng.
Yang tidak mau lagi memproduksi dan mendistribusikan minyak goreng curah.
Jadi ini banyak hal yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Dan kita dukung dulu kebijakan pemerintah ini.
Dan seluruh kabinetnya tidak akan ingin merugikan petani sawit, Wayan dan kawan-kawan.
Jadi Pak Wayan, ini kebijakan tidak akan lama, Pak Wayan.
Sama seperti kebijakan batubara, ekspor batubara.
Jadi ini kebijakan untuk memastikan ketersediaan dalam negeri.
Bagaimana ratusan juta rakyat Indonesia membutuhkan minyak goreng.
Dengan harga yang layak dan sesuai dengan kemampuan mereka.
Seperti itu Mas Bimo dan Pak Wayan.
Sekali lagi, kasih kesempatan pemerintah.
Memastikan ketersediaan minyak goreng.
Dulu dengan.
dengan harga yang terjangkau
Insya Allah kebijakan ini akan segera dievaluasi oleh pemerintah.
Setelah diguyur minyak goreng ini dan dinikmati oleh rakyat.
Seperti itu, Mbak Eva.
Kebijakan ini sebenarnya hanya akan diberlakukan sementara.
Apakah memang dengan diberlakukan hanya sementara ini tidak akan memberikan ekses sama sekali begitu?
Enggak, ini eksesnya kan sudah terasa.
yang untung bahkan pada saat pak jokowi mengumumkan
selama berapa menit kemudian

Selang berapa
Menit kemudian.
Yang untung adalah.
Petani di Malaysia.
Yang untung adalah petani di Amerika Serikat yang menjual soybean oil atau minyak dari kedelai.
Yang untung adalah para petani yang ada di Eropa.
Yang kemudian mereka menjual produk alternatif dari CPO.
Alternatif dari minyak goreng yang biasa disuplai ke pasar pasar yang ada di Eropa.
Itu petani mereka yang akan diuntungkan.
Petani kita jelas akan rugi karena harga tandan buah segarnya pasti akan turun.
Gitu loh. Jadi ini berapa lamanya juga nggak jelas.
Berapa lama jangka waktu yang tidak ditentukan.
Jadi berapa lama mau
3 hari, 1 hari, 1 menit setelah tanggal 28.
Satu menit kemudian dibatalkan misalnya.
Jadi ini harus ada kepastian kebijakan seperti ini kan.
Sekali lagi belajar dari pelarangan ekspor batubara yang sepertinya hanya gertak sambal.
Ujungnya adalah meminta DMO dipatuhi oleh para pengusaha.
Kalau sekarang hanya RDMO dipatuhi atau kemudian HET dipatuhi untuk minyak goreng curah.
Cara-caranya gertaknya nggak usah pakai.
Misalnya tadi Mas Andre bilang soal HGU lahan sawitnya itu punya negara.
Ya selidikilah.
Perpanjangan izinnya mungkin bisa tidak diberikan kepada pengusaha sawit yang nakal.
Asal pemerintah pegang datanya.
Nah, kalau larangan ekspor secara drastis dan secara mendadak seperti ini,
Ya saya kira ini kerugian bagi semua lah tadi.
Yang untung adalah sekali lagi bukan petani sawit di Indonesia.
Yang untung adalah petani-petani minyak nabati di negara lainnya.
Malaysia begitu ya.
Sebelum saya berikan kesempatan ke Pak Wayan.
Kayaknya Pak Wayan ingin menanggapi.
Tapi saya ingin minta tanggapan Bang Andre dulu soal pernyataan kebijakan gertak sambal ini nih.
Kalau menurut Mas Bima ini jangan-jangan ini cuma kebijakan gertak sambal.
Ya Mbak, mohon maaf nih suara kencang banget ini.
Jadi gini Mbak Eva, saya rasa kebijakan ini diambil oleh pemerintah setelah mengevaluasi.
Permendag nomor 6 tahun 2020.
Permendag nomor 11 tahun 2020.
Dan juga Permenperin nomor 11 tahun 2022.
Mana tiga peraturan itu kurang efektif memastikan minyak goreng itu tersedia bagi masyarakat.
Sesuai dengan harga eceran tertinggi bagi yang ditetapkan oleh pemerintah.
Nah, mungkin pemerintah ingin memberikan efek jerah kepada pengusaha-pengusaha minyak goreng.
Ini bukan kepada Pak Wayan dan kawan-kawan ya.
Tapi kepada pengusaha-pengusaha minyak goreng untuk melaksanakan kebijakan pemerintah.
Jadi sekali lagi untuk pengusaha minyak goreng.
Jadi tidak ada kebijakan pemerintah maupun DPR yang ingin merugikan petani-petani sawit.
Jadi ini rasa saya dan kami mendukung ini untuk memberikan efek jera dulu.
Pada pengusaha minyak goreng yang mayoritas oligarki ini gitu loh.
Dan kami meyakini pemerintah sudah menghitung betul.
Kebijakan ini jangan sampai merugikan petani.
Jadi insya Allah Mas Bimo, kebijakan ini tentu akan dievaluasi segera oleh pemerintah.
Setelah minyak goreng bisa dirasakan oleh masyarakat.
Di mana stoknya sudah diguyur ke pasar.
Stoknya diguyur ke pasar.
Lalu minyak goreng curah ini bisa didapat dengan mudah.
Dan sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Insya Allah akan dievaluasi segera oleh pemerintah.
Sekali lagi pemerintah itu mengambil kebijakan ini dalam rangka hadir di tengah rakyat.
Bapak Timo kan tahu bagaimana presiden, pemerintah di demo, kritik.
Tidak mampu menyediakan minyak goreng curah kepada masyarakat.
Tentu pemerintah akan melaksanakan ini dan melakukan evaluasi.
Dan memastikan juga teman-teman Pak Wayan dan teman-teman tidak akan rugi.
Begitu Mbak Eva.
Baik, yang dihukum sebetulnya targetnya adalah oligarki minyak goreng.
Tapi kemudian yang terkena hukuman termasuk juga Pak Wayan.
Pemerintah tidak akan menghukum Pak Wayan dan kawannya.
Baik, tapi kemudian dampak sanksinya itu juga dirasakan Pak Wayan.
Pak Wayan. Insya Allah ini kita akan kawal dan kita ada evaluasi Pak Wayan di Komisi 6.
Kita akan mendorong pemerintah ya ke depan membangun pabrik-pabrik kelapa sawit.
Untuk bermitra dengan Pak Wayan dan kawan-kawan.
Sehingga negara itu mengendalikan sektor hulu.
Tidak tergantung lagi dengan para oligarki-oligarki itu.
Dan kita minta yang sampaikan Mas Bimo.
Kita sudah mendorong pemerintah untuk mengevaluasi pengusaha-pengusaha oligarki ini.
Kalau memang mereka tidak taat dengan negara, ya HGU-nya dievaluasi.
Kalau perlu dicabut demi kepentingan rakyat.
Karena mereka menikmati HGU di negara kesatuan Republik Indonesia ini.
Oke, Pak Wayan.
Baik, Pak Wayan, silakan menanggapi.
Apakah memang sebetulnya Pak Wayan merasa bahwa aturan main yang kemudian diberlakukan selama ini
Memang kurang efektif begitu.
Anda melihatnya bagaimana?
Terima kasih, Mbak Eva.
Tentu saya sebagai petani sawit berterima kasih kepada Pak Jokowi.
Selaku kepala negara yang begitu besar pedulinya kepada kami petani sawit.
Terbukti 3 tahun yang lalu penanaman perdana peremajaan sawit rakyat dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kedua, tolonglah berhenti seluruh rakyat Indonesia.
Tanpa kecuali bahasa-bahasa yang adu domba, kampanye hitam.
Bahwa sawit itu bukan hanya milik oligarki, bukan konglomerat atau asing-asing.
Menguasai 6,8.
Juta hektar. Dan itu pun sebagian diklaim oleh KLHK. Ketiga, perlu saya sampaikan bahwa kita mengambil ilmu hikmah.
Ya, caleg selama ini dibenci, dimusuhi.
Ya, seperti kelapa tahun 95 dimusuhi katanya sumber penyakit.
Ternyata nggak ada sawit.
Semua mencari sawit.
Ternyata sahur itu rahmat Tuhan.
Harus kita syukuri sebagai bangsa yang besar sehingga kita dapat devisa 510 triliun.
Kita dapat pungutan ekspor lewat BPDPK 71 triliun.
Kita dapat 85.
Ini harus kita syukuri.
Nggak boleh kita pungkiri.
Dan itu keringat kami.
Ini bangsa kita semua.
Dan kalau ngomong itu jangan berlebihan melangit lah.
Berikan contoh keteladanan untuk memimpin bangsa.
Tidak perlu kami butuh banyak ngomong.
Ini Bapak Jokowi selaku presiden.
Kecewa dengan.
Cocok sekali itu. Saya setuju dengan Pak Jokowi itu.
Sikapi dengan tegas.
Karena beliau memang pecinta rakyat.
Saya yakin dan percaya.
Ini hanya 1-2 hari aja berlakunya.
Hari ini saja ada isu mau stop ekspor.
Turunnya hanya 1.100, Mbak Eva.
Sakit berulang kali.
Lahannya disengketakan oleh KLHK.
Direbut oleh negara.
Kedua, pupuk yang mahal dua kali lipat naiknya.
Ditambah lagi ini harga diturunkan.
Lama-kelamaan kami putus asa berkarya di bangsa ini.
Saya sampaikan.
Mbak Eva, Pak Andre dan Pak Bima.
Dan seluruh masyarakat Indonesia.
Kami petani sawit sudah iuran.
Untuk membantu rakyat menengah ke bawah.
Lewat BPDPKS dan Kemenku.
Sebanyak 85 triliun dan 71 triliun.
Untuk disubsidikan ke minyak goreng dan biodiesel.
Beberapa, kita tahu semua.
Itu bukan dari keringat kami.
Saya nggak milik kami petani kecil.
Hargai keberadaan kami.
Untuk kemajuan bangsa kita.
Lihat fakta di lapangan.
Jangan melihatnya di Menara Gading sana.
Besar harapan saya kepada yang terhormat.
Selaku kepala negara.
Keputusan sapu jagat.
untuk ekspor sepi
Minyak goreng.
Ini sangat serius.
Pak, bagi kami.
Masih banyak cara lain yang lebih.
Saya ikan berenang.
Kami telah membekali.
Pungutan ekspor.
Bisa untuk subsidi.
Sesungguhnya saudara kami juga.
Kami ingin sama-sama maju.
Terima kasih, Mbak Eva.
Kesempatan yang baik ini.
Kita akan break dulu.
Kita akan lanjutkan.
Bagaimana kemudian mencari
Formula kebijakan yang paling tepat.
Yang kemudian tidak memberikan dampak.
Ke lebih banyak lagi.
Termasuk juga kepada petani sawit.
Tapi kita akan bahas sesaat lagi.
Akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Apa yang kemudian tadi dijabarkan.
Oleh Pak Wayan.
Bahwa kemudian sawit ini bukan miliknya.
Hanya milik oligarki begitu.
Lalu bagaimana kemudian DPR?
Memformulasikan atau mencerna informasi ini.
Dan kemudian memberikan masukan kepada pemerintah.
Soal bagaimana melakukan atau bagaimana.
Memformulasikan satu kebijakan yang
Tapi kemudian juga tidak merugikan.
Bagian masyarakat yang lain begitu?
Baik, baik. Terima kasih Mbak Eva.
Kegelisahan Pak Wayan dan teman-teman.
Menjadi masukan kami.
Rencananya minggu depan kami kan akan mengundang.
Pak Menteri Perdagangan rapat kerja.
Apalagi Ketua DPR Mbak Puan sudah memberikan izin.
Untuk diadakan rapat di tengah masa reses.
Kami akan menanyakan.
Larangan ekspor ini.
Bagaimana larangan ekspor ini berjalan.
Persen ya, petani rakyat itu terzolimi atau dirugikan.
Itu satu ya Pak Wayan.
Ini PR kami, Pak Wayan.
Aspirasi Pak Wayan ini sudah saya catat.
Dalam rapat kerja dengan Menteri Perdagangan.
Ini akan kita juangkan.
Bagaimana formulasi kebijakan pemerintah.
Mengantisipasi larangan ekspor ini terhadap petani-petani.
Kebetulan kami juga bermitra dengan Menteri BUMN.
Kami juga akan mendorong negara.
BUMN menguasai sektor hulu.
Petani-petani Pak Wayan dan kawan-kawan ini.
Untuk membangun pabrik-pabrik kelapa sawit.
Itu satu yang pertama.
Yang kedua, membangun pabrik minyak goreng.
Betul bisa menguasai sektor hulu.
Jadi kita tidak lagi bisa dipermainkan.
Oleh kekuatan oligarki oligarki gitu loh.
Sekali lagi kita minta evaluasi kepada pemerintah.
Untuk memastikan pengusaha-pengusaha nakal.
Dicabut saja HGU-nya.
Yang keempat terakhir.
Kita akan mendorong pemerintah.
Melakukan fungsi pengawasan dan penegakan hukum.
Jangan sampai larangan ekspor itu memicu.
Nanti yang namanya penyeludupan.
Begitu Mbak Eva.
Jadi sekali lagi Pak Wayan.
Masukan Pak Wayan.
Dan kami catat betul.
Dan akan kami perjuangkan.
Sekali lagi kebijakan larangan ekspor ini.
Insya Allah tidak akan merugikan Pak Wayan dan kawan-kawan.
Sekali lagi DPR akan pasti memperjuangkan.
Jadi DPRD itu Dewan Perwakilan Rakyat.
Berada di tengah-tengah untuk seluruh kepentingan rakyat Indonesia.
Insya Allah Pak Wayan.
Sekarang silakan Pak Wayan ditanggapi.
Dan sekaligus juga apa kemudian yang diharapkan.
Oleh petani sawit.
Dengan keadaan atau situasi yang kemudian sudah terjadi setelah.
Disampaikannya kebijakan larangan ekspor sawit ini.
Oleh Presiden Jokowi?
Terima kasih Mbak Eva, Pak Andre, Mbak Bima.
Saya selaku petani sawit.
Prihatin melihat saudara kita.
Jutaan untuk mencari minyak goreng.
Padahal kita pemilik sawit terluas di dunia.
Malu bangsa yang besar memiliki saya terluas ini.
Minyak goreng saja Brebes sampai nangis.
Pertanda sesungguhnya kita yang tidak mampu mengelola.
Para pemimpinnya yang harus mawas diri.
Bukan kami petani, bukan para pemimpin.
Baik menteri maupun anggota DPR RI harus evaluasi diri, kaji diri.
Diskusi dengan aksinya.
Bercermin di atas timbangan.
Tahu.
Membuat kebijakan hendaknya jangan melangit, yang membumi.
Seperti salah satu bukan membusungkan dada.
Apa masalah yang sebenarnya di lapangan.
Jadikan asupan pengetahuan untuk membuat kebijakan yang membumi.
Cari, temukan, penuhi apa yang kami butuhkan selaku praktisi.
Yang menciptakan lapangan pekerjaan.
Mendinamiskan ekonomi bangsa.
Ini harus jadi perhatian ke depan.
Sekali lagi Mbak Eva.
Cara mengelola bangsa ini.
Akhirilah kita saling menuding, saling menyalahkan.
Saling merasa dirinya benar, paling suci.
Nggak ada gunanya.
Kita harus bersatu membangun yang besar ini.
Tidak cukup kita berwacana ria.
Kita harus buktikan partisipasi kontribusi kita untuk bangsa ini.
Kaji ulang. Baik. Kedua.
Silakan Pak Wayan dipersingkat.
Karena kita harus memberikan kesempatan ke Mas Bima juga.
Pertama dikaji ulang.
Bukan permasalahan real petani. Jangan sampai membuat, mohon maaf, membunuh.
Menangkap burung.
Saja.
Bom nuklir.
Sehingga dampaknya ke kami.
Sudah turun 1.100 per kilogram.
Ini cerita yang berkali-kali mengenai kami.
Pertama karena KLHK menerobos kami.
Kami kedua pupuk yang mahal dua kali lipatnya.
Harga pokok produksi kami tidak lagi 1.000 per kilogram.
Tapi 1.800 per kilogram.
Apabila harganya turun,
Maka kami kerja bakti bahkan mungkin bisa bangkrut.
Ini harus dipikirkan oleh Pak Andre.
Oleh para pemimpin kami yang saya hormati.
Terakhir, pesan kami.
Sawit adalah anugerah Tuhan untuk Indonesia.
Berhentilah menjadi kampanye hitam.
Diadu domba oleh intelijen bisnis asing.
Ini kelebihan kita.
Fitnah. Berapa

Pekerjaan di sawit. Devi.
Pajak ekspornya 85 triliun, pungutan ekspor 71 triliun karena sawit. Sekali lagi, karena sawit. Harus bersyukur.
Jangan mengingkari rahmat Tuhan.
Supaya kita tidak dilaknati oleh Tuhan.
Saya yakin percaya Pak Jokowi akan evaluasi.
Karena saya tahu Pak Jokowi sangat menyayangi seluruh rakyat Indonesia.
Termasuk di dalamnya rakyat petani sawit.
Baik, kita akan tunggu ya bagaimana kemudian evaluasi dari Presiden Jokowi.
Terakhir, Mas Bima.
Setelah kemudian meskipun ini belum diberlakukan begitu ya larangan.
Tapi kemudian dampaknya sudah ada.
Menurut Anda bagaimana kemudian mengurangi ekses?
Dari penetapan kebijakan larangan ekspor ini?
Nggak bisa ya.
Kalau pelarangan ekspor secara total ini harus dibatalkan dulu sebelum tanggal 28.
Kemudian kalau ingin menstabilkan harga di level konsumen.
Minyak goreng kemasan dan curah.
Mau nggak mau memang harus diberlakukan lagi DMO.
Kemudian yang kedua adalah harga eceran tertinggi untuk minyak goreng kemasan ini kembali diberlakukan.
Karena yang terjadi sekarang, Mbak Eva, adalah migrasi.
Kenapa kemudian masalahnya muncul dari kemasan pindah ke curah?
Karena terjadi migrasi, disparitas harganya terlalu jauh.
Orang disuruh mengkonsumsi minyak goreng curah.
Karena antri, akhirnya pasokannya menjadi terbatas.
Jadi minyak goreng kemasan ini dan curah ini saling berkaitan.
Kalau kemasannya dilepas kepada mekanisme pasar, ketika pelarangan ekspornya dicabut, harganya akan naik lagi.
Jadi kan ini bukan solusi saya kira.
Tapi HET, harga eceran tertinggi minyak goreng kemasan diberlakukan kembali.
Kemudian agar pengusaha lebih pro terhadap kemampuan atau kebutuhan di dalam negeri untuk produksi minyak goreng.
Maka sebaiknya adalah pungutan ekspornya yang kemudian diutak atik.
Pungutan ekspornya yang dinaikkan.
Sehingga menjadi disinsentif bagi mereka untuk melakukan ekspor.
Dan menjadi insentif untuk lebih memenuhi kebutuhan di dalam negeri.
Jadi saya kira sama, kita ingin harga minyak gorengnya stabil, tetapi tidak merugikan petani.
Kalau tadi ada misalnya masalah di dalam tata niaga, ada masalah di dalam produksi.
Jangan kemudian ada yang disebut oligarki itu memang musuh bersama.
Mereka jahat, itu kan mafia sebenarnya.
Tapi jangan sampai kemudian satu itu.
Atau empat perusahaan, kemudian kita bakar lumbung padinya.
Akhirnya yang kena adalah para petani-petani yang kemudian harga tandan buah segarnya turun.
Itu yang saya tidak setuju di situ.
Tapi kalau semangat untuk stabilisasi harga, banyak jalan lain.
Jangan menggunakan pelarangan ekspor CPO ataupun bahan baku RBD olein yang secara brutal seperti ini.
Ini tidak akan menyelesaikan masalah.
Itu nanti 1, 2, 3 hari ke depan kita akan melihat khawatirnya reaksi dari negara-negara G.

Melakukan respon pastinya. Dan itu akan memperburuk kondisi ekonomi, neraca dagang.
Dan pemerintah satu lagi yang harus dipikirkan adalah kalau devisa hilang,
Sekarang ini mengalami penurunan, siapa
Yang akan bertanggung
Jawab. Itu yang saya kira yang harus benar-benar.
Pikirkan sebelum tanggal
Kalau bisa.
Kebijakannya kemudian dibatalkan, dirubah dengan kebijakan yang lebih solutif.
Baik, terakhir dari Anda Bang Ade untuk menutup ini semua.
Seberapa mungkin kemudian kebijakan ini dibatalkan?
Gimana Mbak Eva? Ulangi, Mbak Eva.
Seberapa mungkin kemudian kebijakan ini dibatalkan sebelum diberlakukan pada tanggal 28 mendatang?
Saya kurang jelas pertanyaan Mbak Eva, tapi sekali lagi.
Kami akan segera memanggil Menteri Perdagangan minggu depan ya.
Biar kita ingin mendengar langsung keterangan dari beliau.
Apa yang terjadi dan apa rencana pemerintah dengan larangan ekspor ini.
Dan aspirasi Pak Wayan tadi ya dan Mas Bimo tentu kita akan tanya.
Pak Menteri Perdagangan, apa cara dan alternatif kebijakan pemerintah.
Jangan sampai petani sawit terzolimi.
Lalu yang dikhawatirkan Mas Bimo itu tentu kita akan tanyakan.
Skenario pemerintah untuk mengantisipasi hal itu.
Sekali lagi ini masukan yang berharga.
Bagi DPR ya tentu sekali lagi kita akan perjuangkan seluruh rakyat Indonesia.
Dan kita pastikan ya.
Insya Allah minggu depan kita akan panggil segera Pak.
Karena Ketua DPR pun Mbak Puan sudah memberikan izin.
Untuk kami Komisi 6 rapat kerja di tengah masa reses ini.
Mohon doanya saja Pak Wayan, Mas Bimo, dan seluruh rakyat Indonesia.
Kita akan urai sekali lagi kebijakan, kita akan mendukung kebijakan.
Minyak goreng ini bisa dinikmati oleh rakyat sesuai dengan aspirasi rakyat.
Tapi tentu kita tidak ingin menzolimi petani-petani sawit.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian hasil dari rapat kerja yang tadi Bang Andre sampaikan.
Apakah seberapa mungkin kemudian larangan ini nanti dibatalkan?
Kita akan tunggu sama-sama.
Rapat kerja ini akan membahas seluruh masukan.
Seperti yang disampaikan Mas Bimo dan Pak Wayan tentu akan kita sampaikan Pak Mendak.
Dan rapat ini terbuka, Wayan dan seluruh rakyat Indonesia pasti bisa menyaksikan.
Karena DPR punya kebijakan seluruh rapat-rapat DPR.
Terbuka dan disiarkan secara live bisa diikuti oleh rakyat.
Baik, baik, baik.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana hasil konkretnya.
Bang Andre, Mas Bima dan juga Pak Wayan.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Terima kasih, selamat malam, seluruh rakyat Indonesia.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali.